Bentrok antar warga terjadi di Desa Gunung Jaya dan Desa Sampuabalo, Buton, Sulawesi Tenggara.
Puluhan rumah warga menjadi sasaran amuk massa hingga berujung pada pembakaran.
Dikutip dari laman detik.com, Kabid Humas Polda Sultra AKBP Hari Goldenheart mengatakan
Bentrokan berawal saat warga desa Sampua Balo konvoi saat malam takbiran dan melintasi desa Gunung Jaya.
Sempat terjadi pergesekan antar kelompok dan berakhir dengan amuk massa.
Sedikitnya satu orang terluka akibat terkena sabetan senjata tajam.
Dan kami sudah terhubung langsung dengan Kabid Humas Polda Sulawesi Tenggara AKBP Hari Goldenheart lewat sambungan telepon.
Selamat malam Pak Hari.
Selamat malam, Mas Renhat.
Baik, Pak Hari, jadi apakah polisi sudah bisa mengungkap apa sebetulnya penyebab pastinya terjadinya bentrokan?
Baik, sebelumnya saya luruskan ya, bahwa kejadian kronologisnya adalah pada saat malam takbiran.
Ada sekelompok warga masyarakat Desa Gunung Jaya yang melakukan konvoi melintasi Desa Sambuapulu.
Pada saat melintasi Desa Sambuapulo, kelompok warga ini membunyikan dengan keras.
Atau menggas-gas sepeda motornya.
Sehingga menimbulkan ketersinggungan.
Kemudian pada hari Rabu pukul 13.00 ada warga Desa Sambuapulo yang akan melaksanakan silaturahmi.
Pada saat melintasi desa tersebut, ya, terjadi pemanahan, ya, terhadap warga desa Somba Pulu.
Sehingga warga desa tersebut kembali ke desanya dan tidak berselang lama, kurang lebih 40 menit.
Ada penyerangan yang dilakukan oleh Desa Sambuapulo ke Desa Gunung Jaya.
Oke, jadi ini murni karena gesekan antar warga saja ya, Pak Hari?
Betul, adanya gesekan karena ketersinggungan.
Dan memang di waktu sebelumnya pernah ada konflik, namun bisa kita mediasikan dan kita damaikan.
Adakah yang kemudian diamankan atau mungkin untuk diperiksa lebih lanjut setelah terjadi bentrokan ini, Pak Ari?
Baik, kami sampaikan sampai dengan malam ini ya, dapat didatakan bahwa terdapat 87 rumah warga desa Gunung Jaya yang dibakar.
Kemudian ada dua korban luka akibat sabetan benda tajam dan terkena panah.
Kemudian satu warga meninggal.
Ini data yang sampai malam ini ya ada di kami.
Ya, ini yang meninggal dunia ini identitasnya usia berapa, apa kemudian penyebab sampai kemudian meninggal dunia, Pak Hari?
Saat ini korban semua sudah dievakuasi ke rumah sakit di Buton dan sedang dalam penyelidikan ya.
Kita aparat selain saat ini fokus untuk meredam situasi, kemudian melakukan proses rekonsiliasi.
Dan proses pemulihan juga melakukan proses penegakan hukum.
Oke, Pak Hari, untuk yang satu warga meninggal dunia ini penyebabnya apa ini?
Dan usia berapa, laki-laki atau perempuan, mungkin kami bisa tahu informasinya, Pak?
Nanti kita sampaikan berikutnya Mas ya, karena aparat kami sedang bekerja dan sedang dalam penyelidikan.
Oke, tapi situasi di Buton, khususnya di daerah yang terjadi bentrok kemarin, bagaimana situasinya saat ini, Pak?
Situasi sampai saat ini sudah berangsur pulih ya.
Akan Bapak Gubernur juga dalam statementnya menyampaikan akan membangunkan kembali rumah-rumah warga yang dibakar.
Oke, tadi Pak Hari mengatakan akan ini sedang fokus untuk meredam konflik, upaya-upaya rekonsiliasi.
Bentuk pendekatannya dengan cara apa ini Pak dari polisi kepada masyarakat di sana?
Baik, saat ini selain TNI Polri, Bapak Kapolda Sultra dan Danrem sudah berada di lokasi.
Ee.
Bersama-sama dengan pemerintah daerah Buton dan seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat ya.
Duduk bersama untuk mencari solusi atas permasalahan ini.
Oke, tapi sementara warga diungsikan terlebih dahulu begitu Pak Hari ya?
Ya, untuk warga Desa Gunung Jaya yang rumahnya dibakar, untuk sementara diungsikan di desa-desa di wilayah Pasarwajo.
Baik, Pak Hari, mudah-mudahan dapat segera teratasi konflik di sana.
Kita berharap demikian untuk semua aparat yang berusaha untuk meredamkan konflik.
Terima kasih banyak. Kita tunggu informasi terbaru.
Akan redam dan akan segera kondusif.
Baik, terima kasih Pak Hari Goldenheart, Kabid Humas Polda Sultra.